Jakarta punya banyak tempat berwisata kuliner, termasuk yang mudah diakses bagi
Pejalan kaki dan pengguna transportasi umum. Seperti saya nih, naik bus Transjakarta. Sarapan dulu.
Yuk. Warung bubur ayam di Jalan Musi Gambir, Jakarta Pusat ini berlokasi persis di pinggir
Jalan. Dari halte bus RS Tarakan sekitar 6 menit berjalan kaki. Buka pukul 5 hingga
10 pagi, warung bubur ayam yang eksis sejak 1996 ini tak pernah sepi pelanggan.
Masuk ke gang kan otomatis repot juga, Bos. Bener nggak? Kalau pinggir jalan tuh enak, strategis lah.
Istilahnya gampang dicari gitu. Seporsi bubur ayam di sini harganya Rp14.000. Isiannya
Kuah kaldu ayam, cakwe, kacang, daun bawang, dan suwiran daging ayam tentunya. Yang gemar pedas.
Pakai sambal goreng nih. Santap selagi hangat. Jangan lupa kerupuk dan empingnya ya. Semakin
Nikmat dimakan dengan sate. Emang bener ya, harga kaki 5, rasa bintang 5. Jadi buburnya ini enak.
Banget loh, tekstur buburnya ini beda dari bubur yang lainnya. Jadi memang bahan bakunya ini dari
Beras pera ya, beras yang kalau dimasak nasi itu lebih kering dibandingkan dengan beras pulen. Pokoknya ini enak banget.
Banget deh, apalagi nih nyari tempatnya aja gampang banget. Anda pengguna moda raya terpadu alias MRT.
Saya ajak Anda menjajal kuliner dekat stasiunnya ya. Keliling Jakarta sekarang udah enak ya, banyak.
Pilihan moda transportasi, salah satunya MRT. Ini kalau sore Anda pulang kerja terus naik
MRT, terus lapar, bisa turun di salah satu stasiun, terus cari tempat makan. Saya punya rekomendasinya.
Untuk Anda. Berjalan kaki sekitar 5 menit dari stasiun MRT Haji Nawi, Jalan RS Fatmawati, Jakarta.
Selatan, Anda bisa menemukan warung makan. Lokasinya di Jalan Haji Nawi. Eksis sejak 2017, warung ini.
Menyajikan ragam menu khas Sunda. Makanannya tuh enak-enak, nagih. Terus kebetulan emang deket dari
Kantor sih, jadi memang sering makan di sini. Saya pesan ini, ikan peda oseng cabai hijau.
Kuahnya dilengkapi bawang, irisan cabai rawit, tomat hijau, dan jeruk nipis. Seporsi nasi ikan.
Peda osengnya Rp20.000. Akhirnya saya menemukan makanan khas Sunda di Jakarta. Ini adalah
Ikan asin peda, terus di sini ada sambal tempe, terus ada tahu yang dioseng, ini namanya bubute, dan ada
Sambal hijau, karena saya suka pedas, saya pilih ini sambal bawang, disebutnya sambal setan kalau di
Sini. Kuahnya seger loh. Ikan peda, nasi panas, dan sambal memang paduan sempurna bagi
Saya. Apalagi ada lalap daun singkong yang menjadi ciri khas masakan Sunda. Warung ini buka jam
setelah menangis dan menangis setelah menangis setelah menangis setelah menangis setelah menangis

Jalan ya MRT, warung aku udah ada, tapi di sebelah sana di.
Fatmawatinya. Jadi lebih dekat ke MRT. Sama aja sih sebenarnya karena di sana kurang parkirannya.
Jadi aku pindah ke Haji Nawi ini, cuma nyebrang doang. Bagi Anda yang kerap melintasi Jalan Raya Pasar
Minggu, Jakarta Selatan, ada juga nih rekomendasi kulinernya, asinan.
Turun dari angkutan umum, langsung kelihatan kok tempatnya. Seporsi asinan sayur dijual
Rupiah. Eksis sejak 1984, warung asinan legendaris ini tak pernah pindah tempat. Pariem yang berumur 60
Tahun ini terbilang setia berjualan di pinggir jalan. Warungnya buka Senin sampai Sabtu jam 10.
Pagi hingga 5 sore. Aneka sayur yang disiram gula dan kuah asam pedas ini menggugah selera saya. Terima kasih.
Cuaca panas, pas banget nih makan asinan ya. Rasanya pedas, manis, kecut, seger lagi. Gimana? Jakarta punya
Banyak destinasi wisata kuliner sekalipun lokasinya di pinggir jalan yang mudah diakses. Makan di mana
Saja boleh, tapi ingat ya, sesuaikan dengan budget yang Anda miliki. Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.